Pengadilan Negeri Kota Cirebon, Jawa Barat membuka sedikit berkas kasus Vina dan Eki.
Yang telah ditangani tahun 2016 silam.
Saat itu, ada 8 terdakwa yang ditangani dengan 3 berkas berbeda.
Humas Pengadilan Negeri Cirebon bilang kasus pembunuhan Vina saat itu menyeret 8 orang terpidana.
PN Kota Cirebon saat itu hanya menerima 3 berkas dengan total 8 orang pelaku.
Oleh karena itu, pengadilan hanya fokus untuk menyidangkan 8 orang yang telah ditangkap.
Proses persidangan dilakukan terbuka, sementara untuk terpidana yang masih di bawah umur berlangsung tertutup.
Kasus ini pun juga sudah melalui tahapan kasasi hingga grasi pada tahun 2019, tetapi ditolak.
Mengenai putusan yang Vina dan Eki ya. Nah, itu ada 3 berkas.
Juga mereka adalah mengajukan kasasi, yaitu upaya hukum sampai ke grasi.
Seperti tujuh terdakwa ya, tujuh terpidana itu ya. Vonis seumur hidup. Ya,
Menanggapi pengakuan mantan terpidana kasus pembunuhan Vina.
Saka Tatal yang bilang dipaksa mengaku oleh polisi saat penyelidikan kasus Vina.
Anggota Kompolnas Yusuf Warsyim menyatakan telah berkoordinasi dengan Polda Jawa Barat.
Dalam waktu dekat, Polda Jabar akan memberi tanggapan soal ini.
Polda Jabar pada saat ini sedang mempersiapkan klarifikasinya.
Komprehensif yang bisa memberikan klarifikasi bagaimana penanganan kasus tersebut.
Di Polresta Cirebon sampai ada pelimpahan di Polda Jabar.
Termasuk terkait dengan adanya penjelasan bahwa dipaksa mengaku.
Apakah pada waktu itu ada pengaduan ke Propam?
Nanti akan terlihat di sana.
Sebelumnya, Saka Tatal, mantan terpidana kasus Vina yang telah bebas,
Mencari perlindungan di rumah kuasa hukum setelah mengaku tidak nyaman dan terganggu.
Saka ingin namanya bersih karena merasa tidak bersalah.
Saya tidak melakukan apa yang dituduhkan.
Saya kepengennya tuh normal biasa kayak dulu lagi.
Bahwa Saka sebenarnya tidak bersalah sama sekali.
Terus juga banyak tekanan juga, Pak, dari oknum-oknum polisi waktu itu.
Di malam kejadian malam minggu itu juga Saka tidak tahu menahu.
Ya, Saudara, Kriminolog Universitas Islam Bandung Nandang Sambas bilang, Saudara.
Harus ada pemeriksaan terhadap penyidik yang menangani kasus kematian Vina dan Eki.
Nandang menyampaikan kasus Vina merupakan kasus tindak pidana biasa.
Namun karena penanganannya yang belum tuntas,
Maka perlu penjelasan kepada masyarakat agar tidak menimbulkan kegaduhan.
Ada yang 3 orang yang menurut juga pengakuan para saksi.
Saya pernah mengatakan, coba periksa penyidik yang awal menangani ini.
Ya, konon katanya sekarang kan Polda sudah terjun.
Periksa, minta keterangan dari penyidik awal yang menangani.
Ini karena pintu pertama dan pintu utamanya adalah penyidikan awal.
Sudah kita akan bergabung dengan jurnalis Kompas TV.
Ada Muhammad Syahri Romdon.
Apakah sudah ada tanggapan dari polisi terkait dengan tuduhan polisi?
Melakukan di luar prosedur terhadap para pelaku pembunuhan Vina.
Ya, baik di studio dan selamat sore.
Saudara, secara resmi dari pihak kepolisian.
Sangat dinanti oleh kami dan juga oleh utamanya.
Karena sejak awal kembali ini.
Dan menjadi banyak perhatian banyak pihak.
Banyak menanti bagaimana tanggapan resmi dari pihak kepolisian.
Kami sebagai yang bertugas di wilayah.
Telah berupaya untuk melakukan konfirmasi tersebut.
Sejak beberapa hari lalu, bahkan di hari.
Maaf, ada informasi beberapa.
Petugas Polda Jawa Barat yang datang.
Untuk melakukan pendalaman terhadap tiga orang.
Yang diburu oleh petugas kepolisian.
Kemudian di hari Kamis juga.
Juga meminta konfirmasi kepada Ombudsman.
Namun mendapatkan jawaban yang sangat singkat.
Yakni diinformasikan setelah ditangkap.
Pada saat kami menanyakan hal yang kedua.
Yakni bagaimana tanggapan Polda Jawa Barat terkait
Banyaknya atau sebagian para kuasa hukum terpidana ini.
Menemukan kembali pernyataan tertangkap.
Yang dilakukan oleh penyidik pada saat itu.
Namun Kombes Surawan tidak memberikan tanggapannya.
Dan hari ini kami bertemu dengan Kapolres Cirebon Kota.
BP Hadianto menyampaikan secara jelas.
Saat ini ditangani oleh Polda Jawa Barat.
Polres Cirebon Kota tidak memiliki kewenangan sedikit pun.
Untuk memberikan penjelasan apa pun.
Baik dari awal maupun pada tahapan yang saat ini.
Sedang didalami oleh gas kepolisian Polda Jawa Barat.
Seperti yang saya ketahui secara running terus pemberitaan ini.
Banyak sekali pihak yang akhirnya mempertanyakan.
Saat awal kejadian tersebut.
Yang terus diceritakan.
Bahwa memang ini adalah terjadi.
Melibatkan TKP tepat di belakang saya di jembatan layang.
Ataukah memang ternyata kejadian ini merupakan kecelakaan lalu lintas seperti
Disampaikan kuasa hukum dari beberapa para ini.
Kami terus masih menunggu penjelasan dan perkembangan terbarunya.
Untuk laporan Anda langsung dari Cirebon, Jawa Barat.